Bila Nasir ini mendapatkan rata-rata nilai sebesar 84.
Maka berapakah nilai yang harus diperoleh untuk pelajaran bahasa Inggris?
Ini dibagi dulu 1, 2, 3, 4 ditambah 84. Dibagi 5.
Hasilnya kamu hitung dulu jumlahnya berapa.
Habis itu dibagi 5, ini jawabannya.
Pengen Kiki makan deh rasanya ini pertanyaan biar Kiki pinter.
Loh, kok mau dirobek?
Wah, ini loh pertanyaannya susah banget.
Kiki gak mudeng-mudeng, jadi Kiki mau robek aja.
Kiki makan biar Kiki agak mudeng gitu, agak pinter.
Sini sini, mau Mbak bantuin nggak?
mbak din mau ajarin
Natsir mendapat nilai 81 untuk IPA,
Dan nilai 89 untuk IPS ditambah 89.
Nilai 78 untuk bahasa Indonesia.
Dan 86 untuk matematika.
Bila Nasir ingin mendapatkan rata-rata nilai sebesar 84.
Maka berapakah nilai yang harus diperoleh untuk pelajaran bahasa Inggris?
Ini dibagi dulu 1, 2, 3, 4.

Hasilnya kamu hitung dulu jumlahnya berapa.
Habis itu dibagi 5, ini jawabannya D.
Oh, gitu caranya Mbak Andin.
Kamu itu kalau butuh apa-apa tanya sama Mbak, gak apa-apa kok.
nanti mbak bakal bantu
Mbak bakal bantu.
Jangan putus asa pastinya ya.
Beneran, Mbak Andin.
Kalau yang ini gimana dong caranya?
Ini caranya K, jumlah K 3, 4, dan 5.
Emang gempa ya?
Gue turun aja kali ya.
Serem juga di.
Walah, mau ke mana tuh si Ricky? Gawat, jangan-jangan dia mau pergi lagi.
Mas mau ke mana, Mas?
Tadi tante bilang ada gempa kan?
saya mau keluar sebentar
Duh, piye iki? Kan harus tunggu Pak Al dateng.
Kalau Ricky pergi sekarang, ntar Pak Alnya ndak bisa temuin.

Aku harus halangin dia.

Udah nggak gempa kok sekarang.
Tadi aja gempanya kerasa banget.

Tanya aja yang lain, udah gak kerasa lagi gempanya.
Ya saya mau ngecek aja, Tante.
Takutnya ada apa-apa.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, kesemutan.
Kakiku sakit nih, Mas.
Tante, udah, tolong Tante ya.
Mas. Duh.
Itu Ricky udah ke sana.
Takut ya nanti ketemu siapa di sana.
Mah, aku punya cara.
Kenapa lagi sih, Tante?
Ini liftnya nggak berfungsi, Mas.
Tadi kan gempa.
Jadi kalau Mas mau keluar juga mendingan lewat.
Itu aja tangga.
Gak berfungsi, Mas, betul.
Iya, kan tadi gempa.
Ya mungkin sudah dinyalakan dari pusatnya.
Tapi belum maksimal, Mas.
Takutnya nanti kalau Mas masuk terus udah gitu macet liftnya.
Iya juga sih.
Ya udah, saya naik tangga darurat aja.
Untung Ricky percaya sama aku.
Ricky mau keluar apartemen, Pak.
Tadi kita coba halangi, jadi Ricky turun pakai tangga darurat, Pak.
Sekitar 10 menit lagi dia sudah sampai lantai dasar.
Bapak tolong lebih cepat ya, Pak.
Ren, semoga Pak Al keburu datang.
Untung cuma dari lantai 9.
Jadi nggak jauh banget ke bawah.
Makasih ya, Mbak Andin.
Udah bantuin Kiki ngerjain soal-soalnya.
Nanti Kiki mau latihan soal-soal lagi ya, Mbak.
Ya udah kalau gitu.
Udah bisa kan ngerjainnya?
Yaudah, Mbak masuk dulu ya.
Iya, Mbak. Makasih, Mbak Andin.
Aduh, daun-daunnya kenapa pada berserakan kayak gini ya?
Jadi kotor halamannya.
Aku bersihin deh.
rajin banget mbak mirna udah nyapu nyapu jam segini
Nyapu jam segini.
Gak ada Mirna.
Mbak Andin, Mbak Andin, Mbak Andin, udah jangan nyapu-nyapu, Mbak Andin.
Aduh, nanti kalau ketahuan sama Mas Al.
Kiki bisa diajar loh ini, Mbak Andin.
Pekerjaan ringan, gak berat sama sekali.
Aku juga ngeliat ini berantakan banget.
Jadi makanya aku sapu. Udah sini.
Kamu belajar aja dulu.
Mbak, Mbak, jangan. Ini berat, Mbak. Jangan dong.
Nanti biar Kiki aja ya, please ya.
Nanti kalau ketahuan Mas Al Mbak Kiki diomelin.
Mbak Andin mending istirahat aja sama Debay.
Aku masuk dulu deh.
Yaudah kamu belajar lagi ya.
Iya, Mbak Andin. Nanti kalau udah ada.
Waktu tolong dibersihin.
Siap, siap, Mbak Andin. Ya.
Hati-hati nanti kepleset ya.
Untung aja nggak jadi nyapu.
Coba kalau tadi Mbak Andin nyapu kayak gini.
Terus ketawa sama CCTV.
Nasib nyawa terancam.
Wah, gak bagus ini buat masa depan.
Aduh, oh iya kok kotor ya?
Uhu.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Di sini. Bisa nggak?
Terus gitu loh.
Iya dong. Ah. Wow, enak banget.
Ini aku cuciin ya.
Taruh, taruh, taruh, taruh, taruh, taruh, taruh, taruh.
Jangan, udah deh.
Lu diem diem aja ya.
Mendingan lo makan kue.
Sama Rena di depan, oke?
Gimana kalau gemoy.
Ajak mama makan kuenya di depan.
Nih, Ncus potongin. Potongin ya.
Ancus sekolahnya.
Dikit apa banyak?
Sama buat dede bayinya.